Apakah Anda pernah membayangkan ini?
Memiliki hewan ternak yang bisa dipantau melalui aplikasi smartphone.
Hal itu yang ingin diwujudkan oleh anak-anak muda di Yogyakarta.
Melalui layar smartphone, Anda bisa mengawasi perawatan hewan ternak hingga kolam lele.
Lalu kira-kira seperti apa sih cara kerjanya?
Layaknya permainan Tamagotchi.
Aplikasi ini memungkinkan Anda membeli dan merawat hewan ternak melalui layar ponsel.
Tapi bedanya, hewan ternak di layar ini adalah cerminan hewan ternak sungguhan.
Dan uniknya, mereka hidup.
Aplikasi bernama Angon ini berhasil menghubungkan peternak dengan pengguna yang ingin beternak hewan.
Seperti kambing dan sapi melalui ponsel pintarnya.
Orang yang ingin beternak namun tidak memiliki waktu, tidak memiliki kandang.
Bahkan tidak memiliki keterampilan untuk merawat ternak.
Sehingga para masyarakat urban atau investor yang ada di kota.
Mereka bisa beternak melalui smartphone.
Setelah membeli, pengguna bisa memantau kondisi hewan ternak miliknya.
Melalui foto yang terus diunggah perkembangannya.
Saat ini Angon mengklaim memiliki 700 pengguna aktif.
Dengan 120 juta rupiah rata-rata transaksi hewan ternak melalui aplikasinya.
Jadi tiap tanggal 10 sama tanggal 25.
Jadi tanggal misalkan tanggal 10 itu nanti difoto.
Difoto, diambil dari kandang.
Satu ditimbang, terus kemudian difoto.
Terus baru di-upload.
Memiliki misi untuk membuat harga daging tetap stabil.
Dalam waktu 6 bulan berjalan,
Angon mengklaim berhasil menjual 900 ekor ternak melalui aplikasi miliknya.
Tapi sayangnya, setelah dicoba,
Aplikasi ini hanya menyisakan hewan ternak terbatas seperti domba.
Tidak terlihat kambing atau sapi.
Berbeda dengan Angon, platform serupa bernama iwak.me.
Berhasil menyulap pemilik ponsel pintar untuk bisa berinvestasi di kolam ikan lele.
Membuka nilai investasi dari 150 ribu hingga 15 juta rupiah.
Iwa menyediakan desktop agar pengguna bisa memantau kondisi kolam setiap harinya.
Di sini menginformasikan tentang berapa banyak sih pakan tiap harinya gitu, Mas.
Jadi kayak statistik tanggal sekian.
Berapa kematian dan berapa pakan yang dikasih buat kolam tersebut gitu, Mas.
Setahun berjalan, Iwa mengklaim berhasil menjaring 393 pengguna yang mempercayakan uangnya di Iwa.
Alhasil, 95 kolam sudah terpasang dan mereka sukses membantu 25 petani ikan lele.
Untuk hidup sejahtera di daerah Nganjuk.
Tapi sayangnya menghubungkan makhluk hidup dengan sebuah platform tidak selancar yang dibayangkan.
Ketika ada rugi banyak petani itu yang nggak siap gitu.
Taunya itu tiap bulan harus dengan pendapatan sekian.
Makanya ada beberapa petani yang setelah berjalan itu tuh ya seleksi alam.
Ada yang memutuskan untuk mundur.
Setiap pengguna diwajibkan ikut kontrak 4 tahun dalam satu kolam.
Menjadikan format sharing ekonomi via aplikasi.
Lebih efektif dan mainstream.